Dan kepada saya dalam rangka peristiwa-peristiwa akhir-akhir ini yang terjadi di negara kita, Indonesia.
Tadi saya berbicara mengenai yang pertama.
Mengatasi kebakaran hutan dan lahan yang terjadi utamanya di Sumatera dan di Kalimantan.
Baik menggunakan pembangunan kanal-kanal, kemudian juga waterbombing.
Kemudian juga pembuatan hujan.
Buatan yang kita tahu itu sangat mengurangi kejadian-kejadian titik-titik api yang ada di lapangan.
Sehingga kalau kita lihat hari ini sudah jauh sangat berkurang.
Kemudian yang kedua yang berkaitan dengan RUU KUHP.
Banyak sekali tadi masukan-masukan yang kami terima.
Dan saya mengucapkan.
Terima kasih yang sebesar-besarnya atas masukan-masukan baik.
Tadi yang berkaitan misalnya hukum yang terlalu masuk ke wilayah privat.
Misalnya, ini saya kira sebuah masukan yang sangat baik.
Dan juga yang berkaitan dengan pasal-pasal yang lain-lainnya.
Termasuk pasal penghinaan terhadap presiden.
Dan yang ketiga yang berkaitan dengan Undang-Undang KPK.
Yang sudah disahkan oleh DPR.
Banyak sekali masukan-masukan juga yang diberikan kepada kita.
Utamanya memang masukan itu berupa penerbitan Perpu.
Tentu saja ini akan kita segera hitung, kita kalkulasi.
Dan nanti setelah.
Kita putuskan akan juga kami sampaikan kepada para senior dan guru-guru saya yang hadir pada sore hari ini.
Dan juga tadi saya menyampaikan mengenai penghargaan saya, apresiasi saya terhadap.
Demonstrasi yang dilakukan oleh para mahasiswa.
Yang ini saya kira sebuah bentuk demokrasi.
Di negara kita.
Dan masukan-masukan yang disampaikan kepada saya dalam demo itu juga menjadi catatan besar.
Dalam rangka memperbaiki yang kurang yang ada di negara kita.
Jangan sampai demo merusak fasilitas umum.
Dan merugikan kita semuanya.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Tadi banyak masukan dari para tokoh mengenai pentingnya diterbitkannya Perpu.
Masukannya.
Akan ada kemungkinan tersebut, Pak? Akan diterima nggak masukan itu, Pak?
Itu tadi kan sudah saya jawab.
Akan kita kalkulasi, akan kita hitung, akan kita pertimbangkan.
Terutama dari sisi.
Tadi sudah saya sampaikan kepada beliau-beliau.
Secepat-cepatnya dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.

Soal itu sendiri, Pak.
Pertimbangannya itu yang paling kuat apa sih, Pak?
Sekarang saya mempersilahkan kepada beliau untuk menyampaikan.
Besok kami akan bertemu dengan para mahasiswa.
Utamanya dari BEM besok.
Pak, soal kekerasan oleh aparat kepolisian selama proses demonstrasi kemarin gimana, Pak?
Tadi juga sudah kami mendapatkan masukan mengenai itu.
Nanti akan saya telepon langsung kepada Kapolri.
Agar dalam menangani setiap demonstrasi.
Itu dilakukan dengan cara-cara yang tidak represif.
Tapi kalau sudah anarkis,
Seperti tadi malam.
Ya memang harus tindakan tegas.